Sejak dinyatakan masuk dalam level 3 PPKM nasional,
Pemerintah Kota Solo memutuskan memulai membuka kawasan wisata outdoor.
Salah satunya adalah Taman Hutan Kota Balekambang.
Sejak 6 September kemarin, taman ini sudah boleh dikunjungi kembali oleh warga.
Namun dengan berbagai ketentuan.
Seperti pengunjung harus di atas usia 12 tahun.
Menunjukkan kartu vaksin dan menjaga protokol kesehatan.
Selama di dalam kawasan wisata Balekambang.
Jumlah pengunjung pun dibatasi.
Hanya 25% dari total jumlah pengunjung dalam kondisi normal.
Hal ini disambut baik oleh para pengunjung.
Antara lain oleh Titik dan Endang Muhardi dari Laweyan, Solo.
Sejak pagi bersama kelompok sepedanya.
Mengunjungi Taman Balekambang untuk pertama kalinya.
Setelah pandemi COVID-19 melanda wilayah Solo Raya.
Mereka terkagum dengan kondisi taman hutan kota ini.
Yang lebih baik dari sebelumnya.
Kami masuk ke sini tadi agak kaget.
Kok ternyata bagus ya, bersih ya. Kenapa, Bu? Bagus sekali.
Ternyata menarik untuk dikunjungi.
Tadi masuk suruh nunjukkan apa?
Saya masuk semuanya tadi menunjukkan peduli.
Vaksin. Peduli apa, Mbak? Lali.
Tadi rasa nyaman juga, Mas.
Aman dan nyaman.
Kan tidak berkerumun.
Ya, terus bisa menjaga jarak juga.
Sudah berapa kali belum ke sini atau baru pertama kali?
Saya sudah dua kali.
Kebetulan pas hari apa itu ya.
Saya sama suami survei ke sini.
Terus bilang sama ibu-ibu.
Eh, ternyata di sana bagus loh.
Yuk kita ke sana minggu pagi.
Kita kan tiap minggu, Mas, agenda sepedaan.
Walaupun dekat ini, tapi juga merasa senang.
Sementara di Taman Satwa Taru Jurug atau Solo Zoo,
Belum dibuka untuk umum karena terkendala.
Scan barcode aplikasi Peduli Lindungi yang baru datang.
Perlu diuji cobakan dahulu agar petugas lebih bisa mengaplikasikan.
Rencananya, besok Senin diuji cobakan.
Baru pada Selasa diputuskan akan dibuka atau belum.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.